Teteh duluan aja, biar gak bareng.
Selama ini kan Teteh sama Ratih kayak ngemusuhin aku.
Oke, aku duluan.
Enggak, aku juga baru sampai.
Kita duduk di sini aja.
Jangan langsung diminum.
Tunggu agak dingin dulu.
Jangan ditiup-tiup supaya jadi agak dingin.
Kata Pak Ustadz, itu adab yang dilarang dalam agama.
Kamu sekarang bergaulnya sama Ustadz.
Itu kata Serena.
Serena yang ngasih tahu ke saya.
Saya kira kamu udah contoh soleh, bertemannya sama orang-orang soleh.
Tapi biar bukan dari ustadznya langsung.
Tapi informasinya penting.
Adab yang dilarang agama itu.
Alasannya karena nggak bagus buat kesehatan.
Uap makanan atau minuman yang kena nafas kita.
Atau karbon dioksida.
Jangan ngomong yang berat-berat.
Aku juga pernah pusing kayak.
Kamu.
Waktu itu, senior aku ketangkep polisi yang nyamar jadi penumpang angkot.
Aku khawatir kejadian kayak gitu bakal nimpa aku juga.
Aku mau keluar, mau berhenti jadi copet tapi nggak bisa.
Aku diancam bos saeb.
Sama seperti kamu.
Diancam fotonya bakal dicetak.
Diperbanyak, dipasang di mana-mana.
Ada tulisannya, awas copet.
Yang bikin aku pusing lagi, aku masih jadi karyawan Pak Junaedi.
Terus anak buah bos saeb juga.
Bingung mikirin waktu sama prioritasnya.
Masa aku harus berhenti jadi karyawan kafe karena mau fokus jadi copet?
Sementara buat berhenti jadi copet juga aku nggak bisa.
Aku takut sama ancaman bos saeb.
Ini salahnya Pak Junaedi.
Iya, aku diperalat buat jadi mata-mata masuk kelompoknya Bos Saeb.
Kamu kayaknya harus ngomong soal ini sama Pak Junaedi.
Pak Junaidi nggak boleh tahu kalau sebetulnya bos Saeb udah tahu kalau aku itu sebetulnya karyawan Pak Junaidi yang dikasih tugas buat mata-matain bos Saeb.
2 hari ini kita udah saling ngasih tahu apa yang jadi rahasia kita.
Rahasia kamu, aku, Pak Junaedi, Bos Saeb.
Ada yang belum aku ceritain ke kamu.
Ternyata dari mulai ditanam sampai bisa dipanen, singkong itu butuh waktu sekitar 8 bulan.
Kalau dihitung mulai dari ngolah tanah, hampir setahun.
Kalau memang biasanya gitu, mau gimana lagi? Ya ditungguin aja tuh.
Terus selama hampir setahun itu, selama nunggu panen, penghasilan saya dari mana?
Itu pertanyaan yang belum terjawab sampai sekarang.
Awalnya, Pak Junaidi bersemangat buat menghentikan gerakan Saeb.
Tapi setelah ketemu bos saeb, aku lihat Pak Junaidi malah jadi lemah.
Aku berpikir ABC versi aksi berantas copet yang waktu itu terbentuk udah bubar dengan sendirinya.
Tapi tahu-tahu ternyata Pak Junaidi terus bergerak dengan memperalat kamu.
Aku sekarang jadi mikir, apa salah aku sampai aku gak dilibatin lagi?
Sambil mikir, diminum dulu kopinya. Sudah mulai agak dingin.
Ladang. Kalapa, kalapa, kalapa. Ladang, ladang.
Ladang, ladang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Bos Bubun pergi jalan kaki.
Ke mana? Gak tahu.
Kamu ngasih tahu saya kalau Bos Bubun pergi jalan kaki.
Itu kalimatnya belum selesai.
Bos Bubun pergi jalan kaki.
Kamu tahu nggak kira-kira dia mau ke mana?
Bos Bubun ada di terminal?
Tapi sekarang pergi.
Oke, terima kasih buat infonya.
Bos Bubun tadi di terminal.
Tapi sekarang pergi.
Mungkin nyari kita.
Sekarang kamu mau kerja nggak?
Teteh duluan aja.
Biar gak bareng.
Selama ini kan.
Teteh sama Ratih kayak ngemusuhin aku.
Oke, aku duluan.
Harusnya saya yang nanya gitu.

aku berhati jadi
nah ini kan

Teteh atau keluarga Teteh ada rencana.
Boleh cash, bisa juga kredit.
Maaf, saya sama keluarga saya belum ada rencana buat beli mobil.